Pasca pencabutan status PPKM yang dilakukan pada akhir tahun 2020.
Pemerintah akan fokus berbenah pada sektor ekonomi khususnya pariwisata dan investasi.
Selain itu, Presiden juga menegaskan bahwa pengendalian inflasi menyangkut harga komoditas juga menjadi perhatian.
Dalam rapat terbatas yang digelar di Istana Kepresidenan Jakarta,
Presiden Joko Widodo dan jajaran kementerian kini fokus pada peningkatan ekonomi di bidang pariwisata dan investasi.
Pemerintah akan mengeluarkan terobosan-terobosan untuk menjaga dan juga meningkatkan pertumbuhan ekonomi di tahun 2023 pasca dicabutnya status PPKM. Minta nanti Menteri Menko Marinvest.
Menyampaikan mengenai hal-hal yang perlu kita lakukan di tahun 2023 ini, terutama terobosan dalam meningkatkan investasi di negara kita. Saya rasa